Iya Bu, ada apa?
Kamu tungguin Rena ya.
Tidur sama Rena malam ini.
Saya mau ke rumah sakit.
Jagain Rena ya.
Sekarang semuanya udah jelas.
Karena udah begitu keras sama kamu tadi.
Iya, sayang.
Terima kasih.
Nino, Mama seneng sekali ngedengarnya.
Terima kasih ya mau maafin Elsa.

terima kasih ya mau maafin elsa
Kamu lihat sendiri kan?
Kamu ini punya suami yang baik sekali.
Kamu juga harus terus belajar jadi istri yang baik.
Sabar buat Nino, oke? Iya, Ma. Kenapa kaki aku sakit banget ya?
Jadi gak bisa tidur.
Bengkak deh.
Tuh kan bengkak.
Aduh, gimana ini?
Tapi sakit banget pasti kalau jalan.
Telepon aja.
Siapa sih yang telepon malam-malam?
Aduh, tuh anak ngapain sih telepon malam-malam?
Genit banget sih.
Udah tahu serumah pakai telepon.
Kayaknya kaki aku bengkak sama memar deh, Mas.
Bengkak? Kok bisa? Tadi kan bukan udah dikasih salep.
Iya, tapi kayaknya makin parah deh, Mas.
Ya udah, saya ke sana.
Kamu kenapa nggak bilang sih kalau tambah bengkak kayak gini?
Kalau gini kan ngerepotin saya jadinya.
Sini, sini.
Oh my God. Oh,
Aduh ya Allah.
Ah, sakit banget sih.
Aduh, habis lagi obat maag.
Obat maag habis, ke dokter aja deh.
Doa, angkat teleponnya dong.
Tuh, gak diangkat lagi.
Bisa minta tolong ke sini, Ren?
Anterin saya ke rumah sakit ya.
Iya, Bu, ada apa?
Kamu tungguin Rena ya.
Tidur sama Rena malam ini.
Saya mau ke rumah sakit.
Tapi ibu gak apa-apa kan?
Apa, mas saya aja kayaknya kambuh.
Jagain Rena ya.
Mari Bu, saya bantu.
Itu kan Pak Al.
Saya cuma memastikan aja ibu kuat jalan.
Saya harus kasih tahu Pak Al.
Jangan sampai Bu Rosa ngeliat Pak Al sama Bu Andin.
Kok Oma gak di kamar?
Angkat ya?
Oma ambil obat dulu ya.
Kok belum tidur?
Nanti Oma begitu selesai, Oma akan pulang.
Kamu di sini.
Ya.
iya apa aku ada debris poi bro

apa k stole mah hu
yang bel tornar
Tadi jadi ke tempatnya Elsa?
Terus kalian makan malam sama Nino.
Kamu gimana? Jadi ketemu sama Andin?
Tadi papa juga ketemu sama anak angkatnya Al dan Andin.
Ngegemesin banget, mah.
Papa waktu megang tuh seperti papa pegang cucu kandung papa sendiri gitu.
Ini belum apa-apa, Papa udah kangen sama dia.
Kamu kenapa sih sampai segitunya banget sama anak angkatnya mereka?
Papa, yang namanya anak angkat itu akan tetap jadi anak angkat.
Gak mungkin dia bisa berubah jadi anak kandung.
Kenapa nggak kamu pikirin aja cucu kandung kamu sendiri yang sampai sekarang masih ada di perutnya Elsa?
Semua anak itu sama, Ma.
Mau anak angkat, anak kandung, semua sama di mata Allah.
Cuma maksudnya ya tetap aja rasanya beda, Pak.
Udah, aku lagi nggak mood untuk debat sama kamu.
Lagian siapa yang bilang aku gak mikirin anaknya Elsa?
Itu kan cucu aku sendiri.
Aku selalu mendoakan cucu papa.
Udah, sekarang aku mau istirahat dulu.
Sayang, makasih ya udah mau maafin aku.
Ya, semuanya udah selesai.
Aku salah udah nutupin ini semua dari mama.
Kalau sebenarnya aku kerja.
semuanya udah jelas
semuanya udah jelas
Semuanya udah jelas.
Ma.
Aku juga udah tahu kenapa Elsa sampai ngelakuin ini semua.
Yang pasti ini bukan salahnya Elsa kok, Ma.
Kamu harus jujur sama suami kamu.
Karena kejujuran, ketulusan, kebaikan itu kunci dari berhasilnya sebuah rumah tangga.
Mama benar, Elsa.
Cukup Andin saja.